Kamis menjadi hari terakhir bagi warga, tadi yang sudah disampaikan juga bagi Anda warga DKI Jakarta.
Korban banjir yang mau menuntut ganti rugi akibat banjir ke Pemprov atau pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Masih satu hari lagi.
Nah, untuk buat Anda semua korban banjir yang mau ikut serta dalam gugatan class action ini.
Ada beberapa poin, ada beberapa hal, ada syarat yang harus Anda siapkan.
Kalau besok mungkin Anda berencana untuk ikut dalam gugatan class action ini.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Alfon tadi, ini adalah tata cara dan juga syarat untuk melayangkan gugatan class action ini.
Yang pertama tentunya secara administratif Anda harus mencantumkan data pribadi Anda.
Nama jelas, alamat, nomor telepon, dan tentunya Anda betul memiliki kartu identitas DKI Jakarta.
Atau KTP DKI.
Nah, bagaimana proses verifikasinya di kemudian hari dari tim advokasi ini juga?
Anda setelah melampirkan atau mendaftarkan secara administratif data-data pribadi tadi.
Anda harus menyertakan foto-foto bukti kerugian Anda, rumah Anda yang hancur, mobil Anda yang hancur, perabotan Anda.
Seberapa parah sih rumah Anda ketika banjir melanda?

Ketika setelah foto-foto itu dilampirkan atau didaftarkan, kemudian tim advokasi seperti yang Bang Alfon tadi sampaikan.
Akan mengecek atau memverifikasi kebetulan atau kebenaran dari foto-foto kerugian yang sudah Anda kirimkan tadi.
Nah, jangan lupa juga menyertakan waktu kejadian, pasti di tanggal 1 Januari 2020.
Namun selanjutnya Anda juga mungkin harus menyertakan kira-kira ini pukul berapa.
Terjadinya atau rentang waktunya dari pukul berapa sampai pukul berapa banjir.
Jadi seserinci atau sedetail mungkin.
Kalau Anda tiga syarat ini sudah Anda kantongi, sudah siap Anda kirimkan.
Nah, selanjutnya silahkan kirim melalui kotak elektronik atau surat elektronik, yaitu dikirimkan ke banjirdki2020@gmail.com.
Sekali lagi, kalau semuanya sudah Anda kantongi, sudah siap Anda layangkan, kirim langsung ke banjirdki2020@gmail.com.
Nah, bagaimana untuk ikut serta dalam gugatan class action ini? Apakah ada duitnya? Apakah ada biayanya?
Sama sekali tidak dipungut biaya, itu juga harus Anda cantumkan.
Jadi kalau itu buat waspada juga ya untuk misalnya ada oknum-oknum yang mungkin saja meminta uang.
Meminta biaya untuk ikut serta dalam gugatan class action ini tidak dipungut biaya.
Class action yang terjadi akibat banjir di 1 Januari 2020 di DKI Jakarta dan sekitarnya, itu bukan class action yang pertama di Indonesia, di Jakarta.
Karena sebelumnya ada beberapa gugatan class action yang juga pernah terjadi akibat tidak becusnya penanggulangan, penanganan lingkungan, banjir, dan lain sebagainya.
ada juga yang terjadi
Yang berakhir manis, ada juga yang berakhir pahit.
Saya kasih contoh Anda yang berakhir manis mana, yang berakhir pahit yang mana.
Yang pertama, di Jakarta, warga Bukit Duri menang gugatan atas Pemprov DKI Jakarta.
Ya, ini gugatan class action yang diajukan sebagian warga Bukit Duri tepatnya pada tanggal 10 Mei tahun 2016 ke Pemprov.

Pada saat itu DKI satunya adalah BTP atau Ahok atau Basuki Cahayapurnama yang setelah rumah mereka yang berada di bantaran Sungai Ciliwung dipastikan ini semuanya akan digusur di bantaran Sungai Ciliwung.
Nah, normalisasi ini dinilai oleh warga yang berada di bantaran Sungai Ciliwung ini tidak punya dasar hukumnya sehingga memang nggak bisa tuh dilanjutin.
Sementara itu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakpus pada tahun
2017 memutuskan memenangkan gugatan warga ini dan mendapatkan ganti rugi paling tidak 18,6 miliar.
Jadi menang, ini yang berbuah manis.
Ada juga tapi yang berbuah pahit, kita lihat ini dia adalah tuntutan warga ex Jarak Doli atas pemerintah kota Surabaya.
Ini di Surabaya, Jawa Timur.
Di daerah yang berbeda, di provinsi yang berbeda.
Ketika itu warga ex Jarak Doli ini merasa mereka dirugiin nih karena penutupan lokalisasi yang ada di wilayah tersebut.
Namun gugatan ganti rugi senilai 270 miliar rupiah.
Jadi senilai 270 miliar rupiah ini justru ditolak oleh Pengadilan Negeri Surabaya pada waktu itu.
Kenapa? Karena gugatannya harusnya katanya diajukan ke PT UN.
Atau Pengadilan Tata Usaha Negara.
Gugatannya pun sebaliknya justru dianggap tidak memenuhi, tidak qualified.
Tidak memenuhi persyaratan class action yang ditetapkan oleh Mahkamah Agung.
Sehingga harus berakhir pahit atas masalah ini.
Itu tadi ada yang manis, ada yang pahit.
Kita akan lihat saja, kita akan pantau apakah yang sekarang tengah berjalan.
Apakah akan berakhir manis atau berakhir pahit?